Baiklah. Bergegaslah kamu ke sana. Jangan ditunda-tunda lagi. Terima kasih, Paman. Kakang. Kak, aku ikut. Julung.
Tinggal di rumah saja. Biarkan Kak Rati pergi sendiri.
Aku telah gagal.
Aku tidak bisa mendidik Nari Rati dengan baik.
Seperti yang kau pesankan sebelum meninggal.
Tapi ini semua bukan kehendakku.
Aku pun korban.
Aku lebih membutuhkan belas kasihan.
Di sana, Nyai, kami menemukan orang itu.
Seseorang yang sedang terluka.
Bersembunyi di dalam gerobak jerami.
Saya yakin dia adalah Empu Ranubaya yang kita cari.
Siapa gadis itu?
Itu gadis aneh, Nyai.
Yang menggagalkan rencana kami.
Untuk menangkap pemburuan kita.
Hei, kau sembunyikan?
hai aku sembunyikan situar anubaya itu
apa kau tuli hah
rupanya kau harus diajar ada
Ada apa, Paman? Ada pesan dari Kamandanu. Dia menunggumu di Padang Ilalang.
Kamandanu. Ada masalah apa? Aku tidak tahu. Dia hanya berbicara ada masalah yang sangat penting.
Dia meminta kamu untuk ke sana sekarang juga.
Baiklah. Bergegaslah kamu ke sana.
Jangan ditunda-tunda lagi. Terima kasih, Paman.
Kamu tinggal di rumah saja. Biarkan Kak Rati pergi sendiri.
kakang ka manda

Kakang Kamandanu? Ratih? Ratih?
Sepertinya suaranya dari sana.
Bagus kamu datang, Kamandanu.
Aku akan membuat kesalahpahaman kalian semakin menguat.
Dengan begitu, Nari Ratih tidak akan lagi menunggumu.
Dia akan menjadi milikku.
Itu dia Kakang Kamandanu.
k moral kisah
jangan merontakk ratih wah j enam ke beverage k bjpip saya tidak akan membuat kya hat bahkan
Aku akan melepaskan kalau kamu diam.
Bahwa lelaki yang selama ini kamu puja-puja.
Telah milih perempuan lain.
Yang menyuruhmu kemari bukan Kamandanu.
Aku ingin kamu tahu kenyataan yang sebenarnya.
Kamu lihat ini.
Kamu sudah melihat sendiri, bukan?
Aku sengaja berbohong.
Mengatakan kepadamu bahwa Kamandanu.
Yang mintamu datang kemari.
Karena kalau aku yang meminta,
Kamu pasti tidak mau datang.
Apakah mereka sering bertemu di sini?
Hampir setiap hari.
Sekarang Nari Rati.
Aku mau bertanya padamu.
Untuk apa kamu mencintai Kamandanu?
Sementara ada aku yang tulus mencintaimu.
Memang tempo hari aku melakukan kesalahan padamu.